Unjuk rasa ratusan warga yang terdampak pembangunan Bendungan Leuwikeris, Tasikmalaya diwarnai kericuhan.
Selain terlibat saling dorong, massa juga melempar petugas Badan Pertanahan Negara dengan botol air mineral serta mikrofon.
Ribuan santri dan siswa pendidikan diniyah nonformal berunjuk rasa di Cianjur menolak tegas regulasi full day school.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Aksi unjuk rasa ratusan warga Ancol Cineam, Tasikmalaya sempat diwarnai keributan saat petugas Badan Pertanahan Nasional atau BPN menemui massa.
Selain sempat melempari petugas dengan botol air dan mikrofon, massa berusaha menghakimi petugas BPN.
Beruntung aksi main hakim sendiri dapat diredam.
Warga menuntut agar BPN menyerahkan dokumen asli. Pada saat ini saya tunggu di mana
Harga tanah dan ganti rugi lahan di Leuwikeris.
Sementara itu pihak BPN belum menunjukkan dokumen resmi harga tanah.
Karena hal itu merupakan dokumen negara.
Warga merasa dirugikan karena uang ganti rugi hanya Rp61.000 per meter persegi.
Padahal warga Kabupaten Ciamis menembus 151.000 per meter persegi.
Ribuan massa aksi gabungan dari seluruh pondok pesantren dan sekolah diniyah nonformal.
Seluruh Kabupaten Cianjur.
Berunjuk rasa menolak kebijakan Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan tentang program Full Day School.
Massa menganggap full day school itu akan membuat sekolah non-formal seperti diniyah dan pendidikan Al-Quran bubar.
Karena siswa akan bersekolah selama 8 jam sehari dan tidak punya waktu untuk sekolah nonformal atau kegiatan lainnya.

Sebuah lift pengangkut barang yang berada di sebuah perusahaan di kawasan industri.
sebelah lift pengangkut barang yang berada di sebuah perusahaan di kawasan insya allah
4 hingga terjatuh ke lantai dasar.
Akibatnya 5 orang karyawan yang ada di dalam lift tersebut mengalami luka yang cukup serius.
Korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang Selasa malam.
Kecelakaan terjadi saat lift yang ditumpangi oleh 5 orang karyawan turun dengan cepat tanpa diketahui penyebabnya.
Kelima korban tersebut selain mengalami luka di bagian wajah juga mengalami patah tulang akibat tertimpa atap lift.
Kini korban dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang, Jawa Barat.